Wisata malam Glow di Kebun Raya Bogor menuai kontroversi.
Lampu sorot pada wisata malam ini dianggap mengganggu habitat tanaman dan ekosistem yang ada.
Wisata Glow sendiri merupakan wahana baru pameran keliling Taman Meksiko.
Yang menyuguhkan tontonan edukasi konservasi.
Yakni dengan menggunakan sistem kecanggihan teknologi proyektor.
Teknik pencahayaan, dan visual grafik di atas permukaan pepohonan.
Pada Selasa siang, pemerintah Kota Bogor bersama sejumlah perwakilan LIPI.
Pengelola Kebun Raya Bogor, dan PT Mitra Natura Raya.
MNR serta Badan Riset Nasional mengadakan rapat evaluasi rencana inovasi wisata Glow di Kebun Raya Bogor.
Dalam rapat ini disepakati, pembukaan wisata inovasi ditunda.
Hingga penelitian dampak konservasi rampung digelar oleh pakar IPB dan BRIN.
Ya, saya kira kita harus letakkan itu secara.
Objektif dan saintifik.
Jadi saya minta agar konsep glow ini dikaji ya, dengan melibatkan para pakar.
Ada dari IPB, ada dari BRIN juga ya, untuk bisa memberikan jawaban.
Hari ini untuk meningkatkan edukasi dan wisata.
agar bogoran jadi apa

lebih menarik bagi masyarakat
sekitarnya bogor gitu

nah itu kan baru animasi
Proposal pasti ada dong, proposal kan. Nah, itu kan baru animasi, jadi dampaknya nanti akan kita kaji nih. Nah, Pak Wali Kota kan akan bilang, akan dikaji dampak kenanya serangga-serangga.
Kontroversi mendadak ramai mencuat ke publik lantaran manajemen KRB baru.
Berencana membuka wahana baru wisata malam Glow Taman Meksiko Oktober mendatang.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.